Gak bisa ngejar Reva. Gue gak bisa biarin Putra ngikutin Reva. Karena gue butuh waktu berduaan sama Reva. Sorry, Boy. Gue udah janji sama diri.

Aku gak mau kamu sakit hati kalau tahu papa minta aku tunangan sama Putra dalam waktu dekat.
Kalau aku bisa milih, lebih baik aku gak kenal sama kamu.
Daripada aku harus nyakitin perasaan kamu.

Aku bisa kok selalu ada di saat kamu butuh aku.
Di saat kamu butuh sandaran, kamu bisa ke aku.
Ini bukan salah kamu kok.
Aku gak kuat.
Aku benci banget setiap ngeliat tetesan air mata jatuh dari mata kamu.
Kamu hancur, aku lebih hancur.
Kamu sedih, aku lebih sedih.
Kamu tahu kan, kamu selalu bisa hubungin aku kok untuk cerita apa pun soal masalah kamu.
Kamu gak perlu takut untuk sharing apa pun.
Aku akan selalu ada.
aku akan selalu ada